Kepanikan tiba-tiba terjadi saat proses penjurian sapi dan kambing kontes ternak di alun-alun Besuki Situbondo.
Seorang peserta bernama Suwardi, warga Asembagus yang telah menunggu ternaknya 2 hari 1 malam ini,
Tiba-tiba pingsan di depan stan kandang ternaknya.
Sejumlah rekan korban dan sejumlah pengunjung pun dibuat panik melihat kondisi korban.
Yang tersungkur ke tanah tak sadarkan diri.
Berapa hari sudah di sini?
Dua hari kepanasan atau gimana?
Emang belum dikasih makan dari pagi?
Satu hari tiga kali.
Tiga kali, tapi kali ini telat.
Ya kalau memang punya penyakit kan gitu, karena cuacanya kan panas.
Kepanikan juga terjadi saat seekor sapi jumbo jenis okol putih tiba-tiba mengamuk dan menabrak kandang sapi lain.
Sejumlah penonton pun semburat berlarian menjauh.
Dari sapi yang diduga stres.
Sapi lainnya pun juga terlihat sulit dikendalikan pemiliknya karena terus melompat-lompat dan hendak kabur.
Diduga mengamuknya sapi-sapi ini akibat lokasi kontes yang sangat panas sehingga membuat ternak stres.
Kondisi ini membuat panitia penilai dan pengukur kualitas fisik serta kesehatan ternak kewalahan.